Seperti ini terus.
Lebih baik Mas batalin liburan ke Eropa sama Reva.
Biar nanti liburan Reva gak ketemu sama sekali sama Boy.
Begitu Reva pulang, dia harus langsung masuk ke sekolah asrama.
Selama Reva dan Mas B gak ada, gue harus PDKT lebih cerdik lagi sama Boy.
Kenapa? Kamu nggak bisa jalan atau bangun atau Mas perlu panggilin ambulans sekarang?
tiga puluh menit ya
Oke, kalau begitu Mas mandi dulu.
Mas siap-siap dulu.
Gue harus sembuh.
Gue harus kelihatan kuat supaya Mas B gak ngebatalin untuk.
Dia pergi liburan sama Reva.
Jadi siapa nih yang mau ikut event balapan motor?
Ya buat ngisi liburan aja.
Kan buat naikin bendera anak jalanan.
Sebenernya sih gue pengen banget ikut kal.
Hasil rapot gua kan lo tau sendiri gimana.
Gue takut emak gue beneran ngejual si Rosi, Kal.
Ya nilainya lumayan sih.
Nah, pas banget nih.
Lo mau nipu mak lo, hah?
Yeay, ini namanya bukan menipu, Kal.
Daripada motor gue beneran dijual.
Kan gue juga thanksin, Kal.
Kalau misalkan motor gue sampai dijual.
Terus itu kan namanya masih ke nama gue.
Ah, udah, Kak.
Emak gue selama ini gak pernah ngecek hasil rapot gue.
Ya baru kali ini aja karena emak gue udah terlanjur ngancem.
Motor gue pengen dijual.
Jadi pasti dicek.
Kalau enggak mah nggak bakal dicek sama emak gua.
Udah lu tenang aja, gak bakal ketahuan.
Gue tinggal ganti sampulnya doang.
Yan, lu gak takut kualat apa? Hah?
Bohongin nyak lu enak aja kayak begitu.
Daripada motor saya dijual.
Lagian kan saya pengen ikut balapan juga nanti.
Lu mau ikut balapan?
Ya udah kalau gitu rapotnya nggak jadi gue pinjemin.
Eh, Yan, gue bukannya takut.
Siapa tau aja nyokap lo kasian sama lo dan gak jadi jual motor lo.
Dan lo harus berdoa sama Allah.
Minta pertolongan dia.
Aduh, Yan, Yan.
Allah tuh maha segalanya.
Apa yang dia mau, apa yang Allah mau pasti bisa kejadian.
Halo, Mak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Lu di mana?
Ian lagi di.
Iya, mas sebentar, Ma. Ian kan lagi di sini.
Gak usah banyak tanya.
Pulang sekarang, gue tungguin ya.
Gue disuruh balik dulu sama emak gue.
Gue duluan deh.
Bayar semuanya nih.
Bensin ada kan?
Jangan lupa baca doa. Iya, pasti dah.
Dompet siapa tuh?
Ini beneran dompetnya Tante Rere?
ATM, KTP, semua sih ada.
Tapi duitnya nggak ada.
Kasih tau Tante Rere.
Pasti duitnya dicolong nih.
Tante, nih Meli ketemu dompetnya Tante.
Akhirnya tante gak harus ngurus KTP, ATM.
Tapi kok dompet ini bisa ada di kamu?
Jangan-jangan kamu yang ngambil dompet tante, kamu kerja sama sama maling itu.
Tante udah Meli nemuin dompetnya.
Malah dituduh-tuduh lagi, difitnah-fitnah.
Terus gimana caranya ini dompet bisa ada di kamu?
Iya, orang Melinya ketemu.
Kok tadi tuh di halaman depan tuh deket pot-pot.
Bukan terima kasih Om Meli.
Ya harusnya kamu ngomong dong dari awal.
Ini Meli nemuin dompet tante di halaman depan deket pot-pot.
Ih, kan capek Tante ngomongnya begitu.
Mendingan ngomongnya ketemu tante.
Gitu. Terima kasih gimana gitu loh.
Thank you-nya gak ikhlas.
Sama aja tante, mukanya juga gak ikhlas.
Pusing Amelia udah deh.
Hai, aduh, Mama kangen sekali sama kamu.
Kayaknya mama kamu bawain jodoh buat kamu deh.
Kayaknya dia udah frustasi gak bisa misahin kamu sama Ian.
Ya. Hah? Kayaknya Mama emang sukanya mantu bule kayaknya, Tante.
kayaknya sih gitu
Lah? Ya elah, ini Yuting.
Ini buat Meli.
Terus buat siapa dong kalau nggak buat Meli, buat gue?
Gue mau ngejomblo aja sih.
Ya elah, ini mah buat gue.
Ini my boyfriend yang baru, kenalin.
Ah, ini my daughter.
Nah, ya sayang ya, my baby, ini bakal jadi papa kamu yang baru.
Eh, jangan pada bengong begitu kayak dipatok chicken.
Aduh, udah minggir, minggir.
Yuk Bebe kita masuk yuk.